Lapisan ozon dikenal sebagai perisai bumi.
Dari radiasi sinar ultraviolet matahari.
Namun ozon yang secara alami diproduksi.
Di lapisan stratosfer secara bertahap.
Telah dan sedang dirusak.
Oleh bahan kimia buatan manusia.
Bahan kimia itu disebut sebagai zat perusak ozon.
Begitu terlepas ke udara, zat perusak ozon.
Baik dari gas buang kendaraan bermotor,
Dari pendingin ruangan.
Juga pengharum ruangan.
Akan dapat bertahan bertahun-tahun.
Terlepas bergerak dari troposfer.
Sampai stratosfer 30 hingga 35 km.
Di atas permukaan laut.
Pada lapisan ini, zat-zat tersebut.
Akan dipecah oleh sinar ultraviolet.
Yang kemudian melepaskan molekul klorin.
Dan brom yang merusak ozon.
Para ilmuwan memperkirakan bahwa.
Satu atom klorin dapat menghancurkan
Terbentuk sejak 1980-an.
Kondisi lubang ozon raksasa di Kutub Selatan.
Belum pernah membaik sejak terbentuk.
Kondisi ini sebenarnya telah diantisipasi.
Dengan komitmen 180 negara di dunia.
Akan tetapi meskipun penggunaan zat perusak ozon.
Telah dilarang dan dikurangi.
Residu atau sisa penggunaan zat ini.
Di masa lalu masih dapat mempengaruhi.
Penelitian menunjukkan penipisan lapisan ozon.
Terjadi di seluruh dunia.
Jadi hasil dari perhitungan.
Kalau kita secara ketat menerapkan.
Fluktuasi lubang itu berfluktuasi.
Tapi masih ada. Gitu.
Jadi itulah upaya untuk agar.
Mungkin di 2050 gitu.
Kalau kita ketat menerapkan itu.
Penipisan ozon dapat menyebabkan.
Peningkatan jumlah radiasi ultraviolet.
Yang mencapai bumi.
Hal ini dapat menyebabkan lebih banyak kasus penyakit.
Katarak, kanker kulit,
Dan gangguan sistem kekebalan tubuh.
Paparan ultraviolet yang berlebihan.
Sangat berperan menimbulkan penuaan dini.
Kerusakan DNA dan kromosom.
Kerusakan serat-serat kolagen dan elastisitas kulit.
Menyebabkan kulit gelap dan terbakar.
Serta risiko terjadinya keganasan kulit.
Paparan UV yang berlebihan.
Juga berkontribusi terhadap peningkatan melanoma.
Atau kanker kulit yang paling fatal.
Menurut Badan Kanker Dunia,
Risiko berkembangnya kasus melanoma.
Atau kanker kulit di dunia dapat meningkat.
Lebih dari 300 ribu kasus setiap tahun.
Untuk risiko pajanan sinar ultraviolet itu
Ada yang namanya
Pengaruh akut, artinya.
Segera terjadi ya.
Begitu kita terpapar.
Terutama UVB misalnya, sunburn ya.
Jadi kita luka bakar pada kulit.
Dalam jangka waktu lama, si A.
Menimbulkan aging, kita menua dini.
Juga adalah timbul resiko.
Seperti yang tadi saya sebutkan.
Melanoma, karsinoma sel basal.
Radiasi ultraviolet juga dapat.
Merusak tanaman sensitif dan mengurangi hasil panen.
Beberapa ilmuwan berpendapat bahwa
Fitoplankton laut yang merupakan
Dasar rantai makanan laut sudah berada.
Di bawah tekanan radiasi ultraviolet.
Akibat meningkatnya radiasi ultraviolet.
Pembentukan ozon jahat di permukaan tanah.
Juga semakin cepat.
Dampaknya, masalah kesehatan pernafasan.
Rentan terjadi.
Selain itu, ozon di permukaan tanah.
Juga dapat merusak vegetasi dan ekosistem.
Hal ini menyebabkan.
Berkurangnya tanaman pertanian.
Dan hasil hutan komersial.
Menipis dan rusaknya lapisan ozon.
Serta terbentuknya polutan ozon adalah.
Bencana jangka panjang yang masih bisa kita hindari.
Mengurangi penggunaan zat.
Perusak ozon untuk kendaraan bermotor.
Untuk fasilitas industri juga.
Utilitas listrik adalah beberapa.
Langkah yang bisa dilakukan oleh pemerintah.
Untuk membuat dan menegakkan peraturan.
Sementara untuk kita masing-masing individu.
Bisa mulai menggunakan angkutan umum massal.
Berjalan kaki, atau bersepeda.
Untuk mengurangi produksi.
zat dan polutan berbahaya.